Tahu siapa dia. Ini adalah calon istrinya Imam, Yulia namanya. Oh, Julia, senang bertemu dengan Anda. Bagaimana? Cantik kan calon istriku? Wah, cantik sekali. Untuk mendapatkan wanita secantik dia, saya juga nggak akan segan-segan untuk
Kan masih gugup.
Oh, dia baik-baik aja, Tante. Berkat Allah tentunya.
Suatu saat nanti pasti Tante akan mengundang mereka kemari.
Terutama pada acara pernikahannya Imam.
Sampaikan salam Tante untuk mereka ya.
Sultan, Anda mau makanan ringan?
Enggak, makasih.
Saya pikir tadi siapa?
Kalau kamu yang bawa, pasti mau dong kuenya.
Kamu, kenapa kamu nggak bilang kalau kamu kenal sama Imam?
Dia nggak akan tahu apa-apa.
Kenapa saya harus percaya sama kamu?
Kamu bisa membunuh demi uang.
Dan kamu juga bisa buka mulut demi uang.
Saya punya etika kerja yang mesti saya ikutin.
Dan ingat, selama saya masih hidup,
Nggak akan ada yang tahu kalau saya membunuh Saskia atas permintaanmu.
Dibunuh atas perintah Non Julia.
Rahasia ini pasti akan mendapatkan uang banyak.
Tamu-tamu sudah pada datang.
Kenapa dokter Aditya belum datang juga ya?
Belum ada kabarnya juga.
Belum juga telepon gimana, Bu?
Perut sampai kenyang sekali nih.
Tapi pengantin prianya ke mana ini?
Lihat, lihat rumah ini.
sebentar lagi seluruh isi rumah ini akan mengejar
Rumah ini akan menjadi milik kita.
Lihat setengah Buah Bangka itu.
Dia sudah menunggu kita.
Maaf ya kalau kami terlambat.
Ya, enggak apa-apa.
Saya senang tapinya.
Ayo, mari, mari, silakan masuk.
Sas, kamu percaya sama ibu.
Kamu jangan
Dia pasti datang.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kami mewakili keluarga Bapak Raden Jaka Priyatna.
Mengucapkan terima kasih yang sedalam-dalamnya atas kedatangan keluarga Robin.
Dan kami mengucapkan terima kasih pula atas kedatangan para undangan.
Yang datang pada acara pertunangan pada malam hari ini.
Sebelum acara pertunangan ini kita mulai,
Kami minta agar pihak wanita dapat hadir di sini.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Bin, itu ratu kamu datang.
Segera kamu pasangkan cincin dan kita akan keluar menjadi pemenangnya.
Sebelum kami menentukan tanggal pernikahan.
Saya ingin memberitahu sesuatu.
Cincin ini diberikan oleh Robin.
Sebagai bukti bahwa kami para orang tua merestui hubungan Nadia dengan Robin.
Semoga pernikahan mereka kelak.
Bisa membentuk keluarga yang sakinah, mawardah, dan warahmah.
Apa, Nat? Mbak, tolong cari bantuan.
Siapa orang itu? Mana gue tahu.
Siapa siapa.
Tapi dia harus dibantu. Kamu ngerti?
Acara pertunangan kita sedang berlangsung.
Jadi biarkan saja mereka yang membantunya.
Itu bisa diundur, tapi nyawa dia lebih penting.
Mas, cepat tolong bawa dia, bawa ke rumah saya.
Apa? Ke rumah kamu?
Maaf, Bu, tapi orang itu benar-benar perlu bantuan.
Kesinting kali dia.
Tenang, tenang. Aku rasa mungkin dia kenal dengan orang itu.
mbak nadia sedang menolong laki laki yang hanya berhati hati
mungkin dia sedang berbunyi di sungai kek
Mungkin sebentar lagi juga muncul.
Maaf, Kek, tapi orang itu benar-benar butuh pertolongan.
Kek, cepet Mas, bawa dia masuk ke dalam.
Nadia memang sensitif, tidak bisa melihat ada yang terluka.
Saya mengerti, Kek. Tapi kakek tolong bisa panggilkan Nadia.
Karena acaranya sudah telat, kek.
Iya, Kek. Sebaiknya kakek cepat panggil Nadia ya. Kita tunggu di sini.
Brengsek, kenapa dia bisa tiba-tiba muncul dan mengganggu acara gue?
Mana gue